Ya, kami sudah terhubung lewat sambungan telepon sore hari ini dengan Kabag Penum Divisi Humas Polri, Kombes Pol Ahmad Ramdan.
Dan kami juga masih mencoba menghubungi Ketua Bidang Ekonomi PP Muhammadiyah Anwar Abbas.
Kita ke Pak Ahmad terlebih dahulu. Selamat sore, Pak Ahmad.
Selamat sore, Mbak.
Baik, Pak Ahmad, yang dijadikan dasar hukum dalam penangkapan ZS ini betul Undang-Undang Mata Uang ya Pak ya?
Tapi kalau kita melihat zaman sekarang ini, saat ini kan banyak sekali ya transaksi jual beli tidak menggunakan mata uang rupiah.
Mungkin seperti di tempat wisata atau tempat makan.
Nah, apa yang membedakan sehingga untuk kasus ZS ini perlu dikategorikan masuk dalam tindak pidana, Pak Ahmad?
Oke, saya mau luruskan dulu bahwa penyidik Bareskrim telah menetapkan saudara JS selaku tersangka dan sudah ditahan.
Menerapkan dua undang-undang.
Yang pertama, Undang-Undang Nomor 1 tahun 46 tentang perhimpunan pidana.
Perhimpunan Hukum Pidana di pasal 9 ya.
Jadi ini ancamannya 15 tahun penjara.
Baru yang kedua, junto pasal 33 Undang-Undang.
Pasal 33 ya Undang-Undang.
Mata uang yang memang ancamannya 1 tahun.
Sehingga karena ancamannya 15 tahun dapat dilakukan penahanan.
Kemudian banyak yang pro dan kontra ya.
Ketika menanyakan apa perbedaannya sih antara penggunaan koin voucher.
Ini saya mau jawab di sini.
Di sini ketika kita bicara tentang pasal 9.
Di Undang Undang Nomor 1 tahun 46.
Ini unsur-unsur pidananya harus lengkap.
Di mana unsur-unsur pidana udah dilakukan kepada tersangka.
Di mana tersangka telah membuat atau membuat benda, semacam benda seperti mata uang.
Yang digunakan untuk transaksi pembayaran.
Ada unsur pidananya transaksi pembayaran.
Kalau kita membedakan seperti voucher makanan.
Ketika kita mesen nasi goreng dikasih voucher.
Voucher itu tidak akan berlaku lagi.
Voucher itu hanya digunakan untuk tukar.
Misalnya pesan nasi goreng.
Voucher itu hanya digunakan untuk nuker makanan.
Bukan untuk transaksi pembayaran.
Dan tidak berlaku lagi saat itu.
Kalau kita contohkan dengan koin.
Banyak yang koin-koin di tempat main-mainan itu.
Ketika membeli koin tersebut.
Koin itu hanya digunakan sarana.
Masukkan koin sehingga mesin mainan jalan.
Di situ perbedaannya, Mbak.
Pak Ahmad tadi mengatakan bahwa yang membuat koin dinar dan dirham ini.
Itu Pak ZS sendiri?
Jadi begini.
Membuat itu berarti yang darinya tidak ada atau tidak ada.
Jadi seperti Mbak membuat rumah.

Mbak yang nyusun bata.
Segala macam kan kira-kira begitu.
Jadi membuat itu dia memesan kepada PT A.
Memesan kepada pengrajin.
Dalam bentuk ini, desainnya dibuat seperti ini.
Seperti mata uang.
Itu namanya membuat.
Membuat mata uang.
Yang digunakan untuk transaksi jual beli.
Untuk transaksi pembayaran.
Berarti bukan koin dinar dan juga dirham yang diproduksi oleh Antam.
Seperti itu ya, Pak?
Jadi kalau seandainya Mbak pesan dirham, dinar untuk kalung.
Itu tidak bisa dipidana.
Karena penggunaannya untuk perhiasan begitu.
Kalau ini memang diperuntukkan untuk transaksi jual beli.
Dari tersangka sendiri.
Dari yang ditahan.
Dalam unsur pidananya disampaikan.
Menggunakan atau menyuruh menggunakan.
Nah, di dalam pasar muamalah tersebut.
Transaksi jual belinya.
Uang rupiah ditukar di wakalah induk.
Digunakan untuk transaksi jual beli di pasar muamalah tersebut.
Jadi dia menggunakan dan menyuruh menggunakan.
Sehingga memenuhi unsur-unsur pidananya.
Baik, Pak Ahmad, tapi dari MUI, PBNU juga Muhammadiyah ini meminta bentuk lain dari perdagangan ini tidak perlu harusnya dilakukan.
Penahanan atau tindakan pidana.
Harusnya dibina saja.
Tanggapan Pak Ahmad sendiri seperti apa?
Undang-undang itu bisa berlaku fleksibel ya.
Artinya undang-undang tersebut ketika undang-undang tersebut bukannya delik aduan.
Ini bukan delik aduan.
Ini adalah delik murni.
Ini tindak pidana murni.
Ketika delik aduan saya mencontohkan.
dengan
Ada terjadi pencurian di dalam rumah tangga gitu.
Nah, ini delik aduan ketika bapaknya memaafkan anaknya terhadap pencurian tersebut.
Maka ini tidak akan dilanjutkan pidananya.
Ini adalah tindak pidana murni.
Nah, ini merupakan kewenangan daripada penyidik gitu.
Oke, tapi dari kepolisian sendiri awal kasus ini didapat dari laporan atau seperti apa sih Pak Ahmad?
Jadi memang awalnya adanya video viral ya.
Seperti saat konfres saya jelaskan.
Kemudian karena viral, polisi atau penyidik harus gerak cepat dong merespon.
Ya kan begitu.
Maka ketika kita lakukan penyelidikan, kita lakukan pemeriksaan kepada para pedagang, pada pengawas.
Dan memenuhi unsur-unsur pidananya.
Maka kita menetapkan saudara ZS selaku tersangka.
Demikian kira-kira itu.
Baik, Pak Ahmad, kalau dari hasil penyidikan sampai dengan saat ini,
Selain bentuk keuntungan didapat dari transaksi jual beli dinar dan dirham di kafe muamalah tersebut atau tempat pasar muamalah tersebut.
Apakah ada keuntungan lain, Pak, yang didapat oleh yang tertahan ZTS ini gitu?
Misalnya kayak keuntungan yang didapat dari pemproduksian koin dinar dan juga dirhamnya seperti itu?
Ya, keuntungannya adalah pertama dari nilai tukar ya.
Dari nilai tukar.
Dari rupiah ditukar di wakalah induk, dia menentukan sendiri nilai dinar dan dirham tersebut.
Kemudian pengelolaan pasar ini dia kan sebagai pengelola lapak.
Pengelola lapak tentunya dia akan mendapat keuntungan dari sewa lapak dan lain-lain.
Jadi dia ZS, tersangka ZS.
Ini bukan sebagai inisiator, tapi dia juga sebagai pengelola, kemudian dia juga sebagai penyedia lapak.
Kemudian dia juga sebagai pengelola wakala induk tempat tukar menukar.
Jadi ada empat peran dari ZS itu sendiri.
Dalam pemeriksaan sejauh ini ada beberapa orang yang pasti ikut diperiksa ya Pak ya terkait dengan ZS sebagai tersangka.
Kira-kira apakah akan ada penambahan orang lain?
yang mungkin bekerja sama dengan zs
Mungkin bekerja sama dalam proses transaksi jual beli tersebut?
Ya, tentunya kita kembali kepada unsur-unsur pidana untuk menerapkan tersangka tersebut ya.
Unsur pidana itu di dalam pasal 9 yang saya katakan tadi.
Dia harus memenuhi unsur dia yang membuat, kemudian dia yang menyuruh menggunakan.
Kemudian ya digunakan sebagai alat transaksi.
Nah, sejauh ini masih satu tersangka yang kita tetapkan.
Sementara yang lain masih kita jadikan sebagai saksi.
Namun kita masih lakukan pendalaman.
Kita juga mencari bukti-bukti lain.
Apabila nanti ada tersangka yang telah memenuhi, tentunya akan kita sampaikan.
Baik, Pak Ahmad, selanjutnya dari kepolisian sendiri bagaimana caranya menindaklanjuti kasus serupa?
Kalau misalnya kita tahu kan ada beberapa wilayah lain atau tempat transaksi jual beli lain yang juga memberlakukan hal yang sama gitu.
Transaksi jual beli dengan mata uang atau alat.
Lain selain mata uang rupiah.
Dari kepolisian sendiri seperti apa akan melakukan penindakan ke depannya, Pak?
Ya, pertama kalau edukasi dan sosialisasi itu mungkin ranahnya dari pihak bank ya.
Namun ya aturan ini bukan berlaku di satu titik.
Tetapi tentunya harus berlaku hal yang sama di seluruh Indonesia.
Ketika ada di tempat lain terjadi hal yang serupa.
Maka kita juga akan lakukan penegakan hukum seperti yang dilakukan kepada saudara ZS.
Baik, terima kasih atas informasinya Pak Kombes Pol Ahmad Ramadan.
Atas waktunya juga bersama CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu ya Pak.
Terima kasih, sehat selalu Mbak.